Kak Fadil yang tabah ya.
Kak Fadil yang sabar.
Kak Fadil nggak boleh sedih kayak gini.
Kak Fadil tahu nggak?
Mana orang yang baik, mana orang yang gak baik.
Kamila yakin banget.
Allah sudah menyiapkan jodoh.
Yang pantas untuk Kak Fadil.
Dulu Edo tidak seperti ini.
Dia selalu menurut kata-kataku.
Tapi sejak perempuan itu datang,
Dia jadi pembangkang.
Malahan dia berani menentang aku.
Makan dulu, Nyonya.
Siapa yang mau makan? Saya nggak mau makan.
Nyonya.
Kamu pulang juga.
Kamu gak akan pernah ninggalin.
Edo mau menikah sama Kamila.
Serius kan?
Edo sangat serius dengan keputusan.
Edo? Kenapa? Apa semuanya udah terbukti kalau kamu itu ayah dari bayi yang sedang dikandung Kamila?
Tapi Kamila udah meyakinkan Edo.
Karena itu, Edo datang ke sini mau minta restu sama Mama.
Dan Edo mohon, Ma, agar Mama restuin pernikahan Edo sama Kamila.
Bener-bener keterlaluan, Edo.
Kamu anak durhaka!
Bereskan semua barang-barang Edo.
Mulai hari ini dia tidak akan tinggal di sini lagi.
Apaan sih? Dengar ya, Edo. Kamu nggak akan pernah dapat restu dari Mama.
Kamu jangan pernah berharap, Edo.
Mama nggak akan pernah memberi restu sama kamu.
Ngomong kayak gitu sih, Ma?
Kamu keluar dari rumah ini.
Karena Mama nggak sudi punya anak.
Pembangkang seperti kamu.
Kalau emang itu keputusan Mama.
Edo akan pergi.
Bagaimana kalau ternyata nanti itu bukan anak kamu?
Sementara kamu sudah meninggalkan Mama.
Bagaimana kalau Kamila itu penipu?
Hanya mengkambing hitamkan kamu.
Kamu akan menyesal.
Seumur hidup, Edo.
Kamila sama Fadil.
Udah bersumpah itu anak Edo, Ma.
Dan Edo percaya, Ma.
Benar-benar kamu keterlaluan.
Kamu buang Mama.
Hanya bela perempuan murahan itu.
Akhirnya Kamila sama Edo nikah juga, Ma.
Jadi Edo yakin kalau itu anaknya?
Terus dia mau menikahi Kamila?
Syukur deh kalau gitu permasalahannya sekarang sudah selesai.
Memang Mama yakin sekali dari awal.
Kalau itu pasti anaknya Edo.
Gak mungkin anaknya kamu, Fadil.
Tapi bukan kamu pernah bilang sama Papa.
Kalau Kamila itu.
Hamil anak kamu, Fadil.
Kalau masalah itu.
Pak, masalah itu nggak usah dipersoalin lagi.
Sekarang ini Edo sudah mau tanggung jawab.
Terus, terus, terus kapan mereka menikahnya?
Kalau tanggalnya Fadil nggak tahu, Ma.
Tapi yang pasti secepatnya.
Mungkin kan?
Kak, pergi, Kak, udah. Pergi, udah.
Ana nggak mau ketemu kakak.
Kak Fadil mau bicara sama kamu.
Mau bicara apa lagi, Kak?
Kak Fadil minta maaf.
Lupain Edo ya.
Soalnya Edo sama Kamila tuh saling mencintai.
Kak Edo tuh gak pernah mencintai Kamila, Kak.
Kamu harus bisa nerima kenyataan.
Kamu tuh cantik.
Kamu bisa ngedapetin cowok yang lebih baik daripada Edo.
Kak, udah cukup.
Udah Kak Fadil pergi, Ana benci sama Kak Fadil. Ana. Ana.
Udah, Kak, pergi, Kak, pergi.
Bisa melakukannya? Oh.
Jadi Ibu meragukan kemampuan saya.
Terus berapa lama Anda bisa menyelesaikan?
Ya itu tergantung permintaan, Bu.
Semakin mahal bayaran Ibu.
Maka semakin cepat juga saya akan menyelesaikan pekerjaan saya.
Jadi, dokumen apa yang mau Ibu palsukan?
Saya ingin Anda membuat hasil tes DNA palsu.
Besok saya akan mengambil surat aslinya.
Dan akan saya serahkan pada Anda.
Selamat pagi, Bu Kamila.
Hari ini kita akan tes USG lagi ya.
Biar kita sama-sama tahu kondisi si Janin.
Dok, kamu juga harus lihat bayi kita.
Oh, jadi ini.

Bapak lihat ini tangannya si kecil.
Nah, ini kakinya nih, Pak.
Sini detak jantungnya.
Menandakan kalau janin ini sehat.
Dia benar-benar hidup.
Ya tentu, Pak.
6 bulan lagi juga dia akan berkumpul kok dengan ibu.
Alhamdulillah, kondisi ibu dalam keadaan sehat.
Janinnya juga tadi kita udah periksa dalam keadaan sehat.
Saya rasa Ibu Kamila bisa pulang hari ini.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Bu ya.
Edo, tadi kamu dengar kan kata dokter,
Aku udah boleh pulang hari ini.
Bayi kita juga sehat-sehat aja.
Ya, baguslah kalau kayak gitu.
Aku urus administrasi kamu dulu ya.

gue nambah ya
gua tahu apa berbeda
Ana sengaja.
Aja cari Kak Edo.
ana sengaja cari kak edo
Cari aku.
Ada yang mau Ana tanyakan sama Kak Edo.
Bisa kita bicara berdua, Kak?
Ana dengar Kak Edo mau menikah dengan Kamila ya?
Bukannya waktu itu Kak Edo sendiri bilang Kak Edo nggak ada hubungan apa-apa sama Kamila.
Waktu itu aku lagi emosi dan marah banget sama Kamila.
Jadi aku nggak mau ngaku hubungan aku sama dia.
Tapi Kak, kata Mama kan kertas DNA.
Celananya udah robek.
Kak Edo sendiri belum lihat kan hasilnya?
Gimana kalau anak dalam kandungan Kamila bukan anaknya Kak Edo?
Apakah Edo masih mau menikahi Kamila?
Kak, Kamila itu bukan perempuan yang baik, Kak.
Dia itu penipu.
Kak, Ana nggak rela kalau Kak Edo menikah dengan Kamila.
Tolong, ini keputusan aku.
Tolong kamu hargain.
Oke, kalau ini keputusannya Kak Edo.
Ana nggak akan pernah maafin dia kalau dia berani berbuat jahat sama Kak Edo.
Livi masih ada.
Pasti kita bakal bahagia.
Dan kalau anaknya sama-sama perempuan,
Mungkin mereka bakal sahabatan kayak kamu sama Livi.
Laki-laki dan perempuan.
Mungkin aja mereka.
Ya.
Kak Fadil yang sabar.
Kak Fadil nggak boleh sedih kayak gini.
Kak Fadil tahu nggak?
Mana orang yang baik.
Mana orang yang gak baik.
Kamila yakin banget.
Allah sudah menyiapkan jodoh.
Yang pantas untuk Kak Fadil.
Karena Kak Fadil orang baik.